Jadi yang pertama tadi Bapak Presiden menyampaikan bahwa karena ini kelanjutan dari pemerintah sebelumnya.
Maka programnya melanjutkan program. Jadi beliau mengatakan bukan program 100 hari.
Tapi yang jadi prioritas yang disampaikan oleh Pak Presiden itu antara lain Undang-Undang Cipta Kerja.
Undang-Undang Cipta Kerja yang merupakan Omnibus Law itu menjadi satu prioritas.
Yang kedua tentu melengkapi roadmap untuk mengurangi neraca defisit neraca perdagangan.
Kemudian tentu terkait dengan kegiatan-kegiatan ekonomi berbasis kewilayahan, yaitu pertumbuhan-pertumbuhan wilayah.
Dan tentunya juga menjadi pokok bahasan juga adalah koordinasi antar kementerian.
Agar diprioritaskan untuk tercapai program-program pemerintah yang sudah dicanangkan oleh Pak Presiden Jokowi.
Neraca transaksi itu butuh waktu, karena yang namanya perdagangan itu ekspor itu membutuhkan investasi.
Jadi neraca perdagangan akan baik kalau capital account diperbaiki.
Dan capital account yang kemarin itu deltanya besar, itu di sektor migas.
Maka tentu sektor migas menjadi salah satu titik utama dari kebijakan.
Rancangan Omnibus Law itu akan kita pelajari secara detail.
Karena tentu kita akan bicara juga dengan parlemen.
Dan konten daripada Omnibus Law ini kemarin sudah mulai dibahas.
Ini yang akan dipertajam dan itu menjadi salah satu prioritas.
Baik, terima kasih.